Kamu harus janji, kamu harus ninggalin cowok itu.
Setelah tujuan aku berhasil aku capai, aku pasti langsung ninggalin dia.
Peluk-pelukan lagi depan gue.
Oke. Sayang, aku siap-siap dulu ya.
Lega akhirnya aku bisa pipis juga.
Ih.
Nenek sihir datang.
Aduh, kamu gak usah khawatir gitu dong, sayang.
Aku pacaran sama dia itu.
Cuma untuk melorotin sama numpang ketenarannya dia aja.
Jadi kamu gak usah khawatir.
Segera setelah aku dapat apa yang aku mau.
Aku jadi artis terkenal.
Aku pasti langsung capakin dia.
Wuh, ternyata si nenek sihir itu tuh emang gak bener ya.
Ternyata dia tuh cuma mau manfaatin si Rizky aja.

Enggak, beneran. Aku nggak bohong.
Orang aku tuh denger sendiri pakai kuping aku nih, beneran.
Dengar ya, Bunga itu cewek yang baik.
Gak mungkin dia mau manfaatin gue.
Ya udah, kalau kamu nggak percaya, orang aku jujur kok.
Dan aku tuh ngerasa aku harus nyampein yang sebenarnya yang terjadi tuh kayak apa.
Biar kamu tahu. Tapi kalau kamu nggak mau percaya juga sama aku, ya terserah.
Eh, lo tuh sengaja ya mau bikin gua sama Bunga putus? Iya, ngaku lo.
Enggak kok, itu nggak benar.
Ya udah, kalau kamu nggak mau percaya sama aku mau turun nih.
Bunga untuk bunga.
Serah deh, yang penting wangi.
Kamu harus janji, kamu harus ninggalin cowok itu.
Setelah tujuan aku berhasil aku capai, aku pasti langsung ninggalin dia.
Peluk-pelukan lagi depan gua.
Gak tahu siapa gua.
Artis papan atas diselingkuhin.
Masih banyak nih.
Sabar dong, Den. Barangnya banyak nih, satu-satu.
Katanya mesti ngumpet-ngumpet dari wartawan.
Gak pakai lama ya.
Kabar terbaru dari Rizky Hanggono.
Ternyata gadis misterius yang selama ini tidak dia beritakan kepada media dan pers.
Adalah kekasih barunya, pemirsa.
Benar gosip yang mengatakan Anda berhubungan
Ganteng banget itu loh, Pak.
Ya Allah, pintarnya anakku. Ya.
Perlu saya tegaskan sekali lagi di sini bahwa saya dan Bunga
Sudah tidak ada hubungan apa-apa lagi.
Terus pacarnya sekarang siapa? Gimana ya, Mas ya? Pacarnya sekarang gimana ya? Ya, Mas. Pacarnya siapa, Mas? Sebentar, Mas Dumba. Iya.
Pacar saya sekarang adalah.
Sebelahnya. Dia. Ya. Gol! Ya, belum. Mau nonton bola? Gak gol, gak gol.
Pasti bercanda nih.
Apakah Mbak artis film juga, Mbak? Apakah Mbak artis?
Ngelahirin dia. Lu kok ngelahirin? Sampai ngomong apa?
Wong aku yang lahirin.
Ini tuh gak bener ini. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Mbak Rizky kalau
pasti bercanda nih
Pemalu ya, pacar saya.
Malu, jadi kita lain kali.
Aja ngobrolnya ya, lain kali.

Pacaran.
Oke.
Tinggal.
Nikahnya aja. Iya.
Jakarta.
Apa?
Artis.
Ya, ini.
Pacar saya.
Sekarang adalah Nadia.
Iya. Iya. Bertemu. Gimana, Ki?
Kita harus kelar nih.
Ya bang, sama aja gue juga.
Pengen cepat. Tapi mana si Tuti? Gimana gue bisa
Acting pacaran, ceweknya nggak ada. Iya sih.
Berarti harus ada.
Main teater. Terus saya jamin acting saya.
Julie Estelle.
Syuting yang ada semuanya.
Tambah berantakan. Jangan, Bang.
Enggak, aku bakal jadi kayak Julia Estelle.
Film saya sedang persiapan, Mbak, untuk dua buah judul layar lebar lagi ya.
Saya sedang persiapan teater kebetulan.